Pertemuan tingkat Menteri Kelompok Kerja Pertanian AMM G20 resmi dibuka. Ketahanan pangan menjadi isu utama yang dibahas dalam pertemuan yang dihadiri ratusan anggota delegasi perwakilan negara G20 dan negara undangan tersebut.
Langsung saya saparkan saya Sufiani Tanjung di Jimbaran, Bali.
Sufi, selamat malam. Agenda apa yang bisa Anda laporkan dari kegiatan hari ini?
Ya, Reza, pertemuan tingkat Menteri Kelompok Kerja Pertanian AMM G20 tadi pagi resmi dibuka, di mana terdapat sekitar 177 delegasi negara asing yang mengikuti kegiatan AMM G20 ini.
Di mana 148 di antaranya hadir secara fisik di Jimbaran, Bali, kemudian mengikuti sejumlah pertemuan dan sisanya mengikuti pertemuan yang dilakukan untuk membahas sejumlah isu mengenai ketahanan.
Lapangan secara virtual.
Isu ketahanan pangan menjadi salah satu topik utama dalam pertemuan tingkat menteri kelompok kerja pertanian ini, di mana saat ini memang dunia sendiri tengah dihadapi dengan ancaman krisis pangan global.
Dari isu utama ini kemudian terdapat tiga isu prioritas yang ditekankan untuk menjadi sejumlah topik yang dibahas dalam sejumlah pertemuan dari delegasi-delegasi yang hadir.
Langsung di sini.
Tiga isu prioritas tersebut, Reza, di antaranya adalah fokus pertama itu mengenai percepatan transformasi sistem pertanian dan pangan agar lebih efisien, inklusif, tangguh, dan juga berkelanjutan.
Kemudian terdapat juga fokus atau isu prioritas yang kedua dalam pembahasan AMM G20, yaitu tentang mempromosikan perdagangan pertanian yang lebih terbuka, adil, dan juga dapat
Diprediksi dan memastikan tidak ada pertanian atau perdagangan yang bersifat diskriminatif sehingga semua pihak bisa menjangkau ketersediaan bahan pangan.
Kemudian fokus yang ketiga adalah kewirausahaan pertanian inovatif melalui pertanian digital untuk meningkatkan penghidupan petani di pedesaan.
Tiga isu prioritas ini adalah bahasan-bahasan yang menjadi turunan dari satu topik utama, yaitu ketahanan pangan.
Pertemuan tingkat menteri kelompok kerja pertanian memang digelar di tengah ancaman krisis pangan secara global.
Di mana terjadi sejumlah faktor yang menjadi pendorong terjadinya krisis pangan di dunia.
Di antaranya adalah perubahan iklim, kemudian juga kondisi geopolitik yang tidak stabil.
Dan satu lagi adalah adanya hambatan dalam pasokan pangan sendiri, Reza.
Nah, sebelum digelarnya AMM atau pertemuan tingkat menteri kelompok kerja pertanian satu hari sebelumnya,
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo sendiri sudah membuka Global Forum.
Di mana topik utama dalam Global Forum yang merupakan side event dari meeting pertemuan tingkat menteri kelompok kerja pertanian ini adalah.
Lebih kepada inovasi digital dan peran serta pemuda dalam pertanian serta peran serta petani-petani perempuan dalam.
Pertanian dan juga penyediaan pangan. Dan dari 2 hari pertemuan baik side event ataupun juga pertemuan tingkat menteri.